Cerita dalam bahasa Indonesia.
Pada zaman dahulu kala, hiduplah sepasang suami istri tua di sebuah pondok tua.
Seperti namanya, pondok itu adalah kediaman tuan ketua.
Dan ini, Tuan Ketua.
Tuan Ketua adalah orang tua yang pemarah.
Mengapa dia selalu marah jika kau bertanya?
Ya. Lari, ayam.
Tidak ada yang memintamu untuk duduk di tumpukan jerami.
Halo, bisa diam?
Aku datang ke sini karena aku ingin berkonsentrasi pada buku.
Dan kau.
Jelas-jelas tidak bisa berkonsentrasi, iya kan?
Berkonsentrasi, bukan berkonsentrasi.
Bayiku sedang tidur.
Keluarkan hewan pengerat itu dari tanganmu.
Apa yang kalian ributkan?
Dengan suara kerasmu, tikusmu akan tuli.
Benar, dengan suara kerasmu dan tuan ketua menembakkan anak panas sepanjang hari.
Tidak ada kemungkinan Joey bisa mendengar kita lagi.
Kalian tahu, Pak Ketua tidak menyukai kita.
Itulah sebabnya dia melampiaskan semua amarahnya di papan panah yang malang itu.
Hei, itu tidak benar.
selamat pagi nyonya ketua
Pagi, Nyonya Ketua.
Tuan ketua itu memang sedikit ketat, iya.
Tapi di dalam dia itu sebenarnya sangat baik hati.
Iya, tampak luarnya sangat bagus sehingga kita tidak pernah ingin melihat apa yang ada di dalamnya.

Maafkan aku, Nyonya Ketua. Aku hanya ingin bertanya.
Apakah aku bisa membawa Joey untuk sarapan?
Oh.
Iya, boleh, sayang.
Mesinku belum terbiasa dengan suara manismu itu.
Tentu saja kau bisa membawanya masuk.
setiap anggota dalam keluarga ini adalah penting
Anggota dalam keluarga ini adalah penting.
Piggy menyayangi Nyonya Ketua.
Nyonya Ketua sangat berbeda dari Tuan Ketua.
Tuan Ketua selalu ingin sendiri dan berpikir.
Bahwa dia bisa melakukan semuanya sendiri.

Juga tidak akan meminta bantuan siapa pun atau menawarkan bantuan.
Piggy bertanya-tanya mengapa Tuan Ketua sangat membenci anak-anak.
Kebenarannya adalah Tuan Ketua tidak membenci anak-anak.
Dia hanya tidak suka ada orang di sekitarnya.
Kau tahu, Canary, Ducky, Piggy, Whiskerson, dan Bear semuanya diadopsi dan diterima oleh Nyonya Ketua.
Tapi Tuan Ketua senang tinggal sendirian.
Ketika ditentang, dia akan berkata.
Oh, ayolah, tidak semua orang membutuhkan bantuan ya.
Hanya orang lemah yang butuh teman.
Orang-orang kuat sepertimu selalu berada di depan orang lain.
Dengan tetap sendirian dan juga bekerja sendirian.
Oh ya, kau salah.
Dan suatu hari kau akan tahu bahwa setiap orang memiliki tempat dan peran yang penting.
Tidak ada orang yang bisa hidup sendirian.
Kita semua membutuhkan seseorang.
Jika anak-anak tidak cukup, Nyonya Ketua punya 6 ayam, 2 anjing, 3 kucing, dan 4 sapi.
Dan yang membuat Tuan Ketua merajuk, mereka semua tinggal di bawah atap yang sama di Manor of Chief.
Itu hebat sekali.
Biar aku bantu.
Dan kau mau melakukannya?
Kau butuh sesuatu sebagai balasan?
Aku tidak punya apa-apa untuk diberikan.
Tentu saja tidak, Tuan.
Mengapa aku meminta sesuatu darimu untuk membantumu mengambil botol.
Ini adalah tugas kecil yang harus dilakukan.
Tidak ada yang gratis, Nak.
Kau pasti akan meminta sesuatu sebagai imbalan.
Tapi coba tebak.
Aku tidak punya kewajiban kepadamu atau orang lain.
Karena aku tidak akan menerima bantuan darimu atau orang lain.
Dia pikir dia bisa mengakaliku.
Sedikit yang Tuan Ketua tahu apa yang akan terjadi.
Maka, di sana di pertanian, menyamar sebagai tongkol jagung, ada Broni, raja sawah.
Bruni adalah peri yang membantu petani tua dalam merawat tanaman mereka.
Tidak seperti peri lainnya, Bruni tertutup dan dibenci.

Menjadi peritua dan telah hidup di bumi selama berabad-abad.
Dia sangat kesal dengan perilaku tuan ketua yang tidak bisa diatur.
Beraninya dia berkata kasar pada anak itu.
Sudah jelas siapa yang jadi bayi di sini.
Ketua berpikir dia tidak butuh bantuan siapa pun.
Sepertinya ini tempat yang bagus.
Itu mengingatkanku, kita harus memanen lobak besok agar tidak terlalu matang.
Tentu saja, aku hampir lupa.
Oh ya ampun, kau selalu hebat dalam hal hal ini.
Rumah ini akan hancur berantakan tanpamu.
Aku tahu itu.
Aku bisa menjalankan seluruh rumah ini sendirian.
Keesokan harinya, seperti yang telah diputuskan, Tuan Ketua pergi untuk memanen lobak.
Itu hanya hari biasa bagi petani lain.
Tuan Ketua melihat ke barisan panjang lobak yang telah ditaburnya dan merasa senang dengan dirinya sendiri.
Dia mulai menarik, menarik, dan menyentak masing-masing dari mereka dan pop, pop, pop.
Mereka semua keluar.
Tuan Ketua senang dengan hasil panennya.
Dia akhirnya mencapai lobak ketujuh di barisan itu.
Dia menarik, menarik, dan menarik.
Ini lobak yang sulit sekali.
Dia mulai menarik lobak dengan kedua tangannya.
Kenapa kau tidak mau keluar?
Tuan Ketua melihat kembali ke rumahnya dengan perasaan bersalah.
Dia tidak percaya apa yang akan dia lakukan.
Apa?
Kau serius?
Kau membutuhkan bantuan aku?
Ini berbeda, oke?
Kita harus memanen lobak kecil yang susah itu.
Nyonya Ketua meletakkan tangannya yang mungil di sekitar Tuan Ketua dan memeluknya erat-erat.
Mereka sekarang akan memanen lobak bersama-sama.
Satu, dua, tiga.
Tuan dan Nyonya Ketua mengerahkan semua kekuatan mereka dan menarik, menarik, dan menarik lobak itu.
Mereka kehabisan napas dan butiran keringat mulai terbentuk di dahi mereka.
Oh, ini sangat sulit untuk dilakukan sendiri.
Biarkan aku memanggil bantuan.
Oh, apakah kau akan menghentikanku bahkan sekarang?
Kita butuh bantuan untuk memanen ini, kan?
Kau tidak bisa melakukan semuanya sendiri dan.
Yang ingin kukatakan adalah panggil semua bantuan yang ada.
Aku punya firasat lobak ini membutuhkan semua kekuatan yang kita miliki.
Nyonya Ketua sangat senang mendengar ini.
Betapa anehnya sesuatu yang sekecil lobak mengajari suamiku pelajaran yang begitu penting.
Nyonya Ketua membawa Piggy, Ducky, Canary, Whiskerson, dan Bear untuk membantu mereka memanen lobak.
Betapa terkejutnya mereka dimintai bantuan oleh tuan ketua sendiri.
Mereka tahu bahwa mereka harus membuatnya terkesan.
Apa dia benar-benar meminta bantuan kita, Nyonya Ketua?
Iya sayang, dia akhirnya mulai melihat kita tidak bisa menghadapi dunia sendirian.
Tapi tunggu, bagaimana dengan Joey?
Dia tidak berguna. Biarkan saja dia duduk. Kita membutuhkan semua kekuatan yang kita bisa.
Canary menempatkan Joey di atas batu dan mengantre untuk membantu tuan ketua.
Tuan Ketua, Nyonya Ketua, Ducky, Piggy, Whiskerson, Bear, dan yang terakhir Canary.
Semua anak berdiri dalam barisan saling berpegangan.
Dan bersama-sama mereka menarik dan menarik dan menarik lobak.
Tetapi tidak ada yang terjadi.
Baiklah sekarang, sudah cukup. Akan kupotong benda sialan ini.
Oh sayang, tunggu, jangan lakukan itu.
Tunggu apa? Semua hal ini tidak berguna. Lobak ini tidak akan keluar. Mari kita potong saja.
Bukankah kau yang mengatakan bahwa kita membutuhkan semua bantuan yang ada?
Ya, Joy belum punya kesempatan untuk membantu kita.
Joey? Dia tikus kecil.
Apa yang bisa dia lakukan yang kita tidak bisa?
Ya, mungkin dia sendirian, dia tidak bisa melakukan apa pun.
Tapi bersama kita, siapa yang tahu?
Nyonya Ketua dengan cepat melemparkan sepotong keju ke dalam mulut Joey dan meletakkannya di ujung tali.
Seperti tikus yang cerdas, Joey memegang tali dengan giginya dan bersiap untuk menerima isyarat.
Para ketua, semua anak-anak, dan yang terakhir tikus mulai menarik dan menarik lobak.
Dan akhirnya, lobak muncul dari tanah.
Semua orang terkejut melihat lobak besar di tanah itu.
Yeay, kita berhasil. Bersama kita berdiri.
Bersama kita berdiri, bersama kita menang.
Dan di tengah perayaan ini, hal yang tidak terpikirkan telah terjadi. Tuan Ketua tersenyum.
Dia senang melihat anak anaknya menari untuk pertama kalinya.
Apakah itu sebuah senyuman yang kulihat, sayang?
Hahaha, aku telah belajar pelajaran paling berharga dalam hidupku, sayang.
Masing-masing dari kita adalah penting dan masing-masing dari kita memiliki perannya.
Bersama kita berdiri dan bersama kita menang.
Malam itu, semua orang di Manor of Chief.
Menikmati sup lobak sampai perut mereka kenyang.
Semua orang senang dan puas.
Rumah Manor of Chief yang ketat dan tidak disukai.
Menjadi Manor of Mischief yang ramah dan juga hangat.